Desak Presiden Joko Widodo nonaktif dari jabatan Presiden Republik Indonesia.
Puluhan ibu rumah tangga yang tergabung dalam barisan emak-emak.
Melakukan unjuk rasa di gedung Komisi Pemilihan Umum.
Di Jalan Imam Bonjol, Menteng, Jakarta Pusat.
Puluhan ibu rumah tangga yang tergabung dalam barisan emak-emak militan atau BEM.
Melakukan aksi unjuk rasa di depan gedung Komisi Pemilihan Umum.
Di Jalan Imam Bonjol Menteng, Jakarta Pusat, Senin siang tadi.
Mereka mendesak KPU segera menonaktifkan Joko Widodo dari jabatannya sebagai presiden.
Karena sudah terdaftar sebagai calon presiden pada pemilu 2019 mendatang.
Sesuai pasal 27 ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Menurut koordinator aksi, seharusnya Presiden Joko Widodo meniru Sandiaga Uno. Bapak-bapak dan ibu-ibu, bahwa
Yang mundur dari jabatan wakil gubernur saat akan mencalonkan diri sebagai calon wakil presiden.
Presiden kita sudah terdaftar menjadi calon presiden, tetapi kok tidak cuti. Sementara
Yang jadi wakil gubernur Sandiaga Uno sudah melepaskan jabatannya.
Dan dia sudah keluar dari wakil gubernur.
Langsung jadi calon wapres dengan murni.
Kan semestinya, sudah sewajibnya, seharusnya Pak Jokowi sebagai teladan.
Sebagai pemimpin tertinggi, mestinya memberi teladan.
Mundur, berikan jabatan itu.
Wapresnya yaitu Pak.
Pak Joko Widodo. Sehingga beliau bisa leluasa melaksanakan kecapresannya ini. Kami meminta petahana mundur untuk mencegah petahana memanfaatkan.